Sekarang gua mau bilangin lulu pade, lulu orang sebagai warga Pasar Genjing. Gua minta
Mulai saat ini tidak ada lagi yang suka ngegibah. Lu tahu gibah apa? Gosip. Ah, gosip, cakep lu. Ngegosip alias.
Ngomongin orang di Al-Quran itu jelas-jelas kagak boleh ngegibah. Nih gue ada catatan nih.
Gini-gini juga. Ntar ya. Dulu ya. Assalamualaikum, Bang Apoy. Salam. Selamat ya, Bang.
Bocah ngapa ya? Selamat ngapa ya? Dengar-dengar nih, katanya abang lagi deket.
Sama si Neneng anaknya Pak Karna. Siapa? Neneng, Bang. Iya benar, Bang. Benar, Bang. Neneng, neng, neng.
Astagfirullahaladzim. Toh yang bener. Beta seng, kaka bos. Tapi ngomong-ngomong,
Semua dia nggak di pasar. Iya, Bang. Astagfirullahaladzim. Ini kagak terima gua, kagak terima. Ini siapa? Siapa yang nyebarin?
Gosip, gua kagak ada hubungan apa-apa sama neneng neneng nengkung. Enggak bisa. Nyebarin gosip banget. Gua gulung, gua gulung.
Gue gulu. Gak kamu tahu gue? Lu pleng, pro, kumpulin sisa pedagang yang ada di sini ya. Nanti suruh ngadep gue, ngadep.
Siapa, Boy? Gulung, gulung. Jalan, gulung. Jalan. Bocah pada ngapa ya? Ya, ya, ya, bocah.
tutup aja pak tokonya
baik saya cek dulu pak ya
iya terima kasih pak
Kalian semua pokoknya hari ini gajian.
yaudah jangan marah marah lagi
Kerja lagi ya.
Iya, Pak. Makasih, Pak.
Makasih ya, Pak.
Sekarang gua mau bilangin lulu pade, lulu orang.
Sebagai warga Pasar Genjing.
Gue minta mulai saat ini tidak ada lagi yang suka.
Lu tahu gibah apa?
Alias ngomongin orang di Al-Quran itu jelas-jelas kagak boleh.
Nih, gue ada catatan nih.
Dari gini-gini juga.
Dan janganlah sebagian dari kalian menggibahi.
Sebagian yang lain.
Sukakah salah seorang dari kalian makan bangke saudara yang lain?
siapa yang ada di depan bangke disini
Daripada makan bangke, mendingan gue gulung orang.
Balasannya neraka.
Kesimpulan dari semuanya.
Mulai detik ini.
Jangan suka ada yang ngomongin gue sama si Neneng.
Tuh anak tuh bocah tuh.
Gua kagak ada hubungan apa-apa sama dia.
sekarang siapa yang mau nanya sama gue
Gak ada kan?
Udah nggak ada.
Karena lu juga udah paham semua.
Sholat, tutup lapak.
Bukan karena takut sama Allah.
Tapi mereka patuh itu.
Karena takut sama ente.
Gue kagak pernah lihat muka lo di mari.
Ngapa lo ya main tepak-tepok aja?
Emang gua burung dara lu tepokin?
Aneh ada kalau dipanggil aja.
Gue yang megang pasar genjing.
Kalau tiap ente ngasih nasihat kayak
Mereka pasti patuh tuh.
Bukan karena takut sama Allah.
Tapi patuh karena takut sama ente.
Gak bener deh tuh.
Gue agak aneh sama tuh bocah tuh ya.
Lu berdua tahu kan apa yang harus lu lakuin?
Aduh, Kaka Bos.
Kalo itu beta seng brani.
Kagak pernah gue nyuruh lu gulung dia.
Cari tahu bocah mana tuh ya.
Ngapa dia maunya?
Kalau udah tahu, Bang.
Kalau udah tahu, lo kasih ayam tuh.
Lo apa yang lo tahu.
Ya kasih tahu gue.
Ya berdua ya.
Gua ajarin sama ke WC.
Ada AC nggak, Mak?
AC kagak ada.
Ya udah gak apa-apa deh kipas angin juga.
Adanya di kamar saya.
Bisa taruh deh di kamar ya.
Kipas anginnya kotor sekali, Mak.
Banyak sekali debunya.
Nanti saya batuk-batuk.
Bisa dibersihin dulu nggak, Mak?
Saya bersihin dulu ya, Bu.
Punya tamu begini.
Baru atuh aja bisa stroke gue dah.
Ana minta maaf sebelumnya.
Muka Umi terlihat seperti orang yang dilanda kebingungan.
Ada apa gerangan Umi?
Mang Kandar Umi minta untuk jemput dokter.
Buat periksa Abah lagi.
dia sudah pulang lagi
Tapi kenapa belum datang juga ya?
Biasa Mang Kandar, Umi.
Kadang suka tidak serius dalam melakukan sugulannya.
Kalau begitu ana permisi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bener dong lo. Aduh, maaf Bang ya.
Ke mana tuh orang, Bang?
Ale ke kanan, beta ke kiri.
Beta ke kanan, ale ke kiri.